Belasan pelajar SD hingga SMA di Kota Blitar Kamis pagi terjaring razia petugas Satpol PP.
Saat membolos jam pelajaran sekolah.
Mereka ditangkap saat sedang nongkrong di sebuah warung.
BDS, pelajar kelas 3 SMP di Kota Blitar ini langsung menangis.
Begitu menjalani hukuman hormat bendera dan push up di halaman Pol PP setempat Kamis siang.
Ia pun harus ditenangkan oleh sejumlah petugas Pol PP perempuan agar berhenti menangis.
Pelajar asal Kabupaten Blitar ini mengaku jika terpaksa membolos sekolah.
Karena sering menjadi korban perundungan oleh teman-teman sekolahnya.
Dalam razia pelajar bolos ini, petugas Pol PP berhasil menjaring 11 pelajar SD hingga SMA saat berada di sejumlah warung.
Mereka diberi hukuman jemur sambil hormat bendera dan push up agar jerah.
Kita sifatnya pembinaan.
Nanti kita sampaikan supaya jangan ini diulangi lagi.
Kalau misalnya kita operasi ketangkap lagi ya kita mungkin orang tuanya atau dari pihak sekolah tidak akan panggil.
Rencananya Pol PP Kota Blitar akan terus melakukan razia.
Serupa, mengingat masih saja terjadi pelajar bolos sekolah saat jam pelajaran tengah berlangsung.